Gimana dengan Wawan?
Deh, emak nggak ngelarang kamu berhubungan sama Sobri.
Sendalnya si Edward tidak ada.
Kamu teh jangan kayak gitu.
Itu teh namanya curang.
Kalau ada tikus, kenapa pintunya malah dibuka?
Kan tadi ketutup.
Papa tutup lagi pintunya.
Oh iya, tadi bapakku.
Allahu Akbar. Sami'allahu liman.
Saya udah buru-buru, dia mulai duluan.
Dede bingung, A.
Sekarang Emak mau ngenalin Dede sama seseorang.
Tunggu Asobri 1 tahun lagi.
Asobri butuh 1 tahun untuk nabung.
Kalau uangnya udah banyak, udah cukup.
Pasti Asobri ngelamar dede cantik.
Asobri pengen cepet-cepet punya uang banyak.
Uang yang cukup.
Buat ngelamar dede cantik.
Tapi gaji Asobri kecil.
Dede cantik masih mau nerima keadaan Asobri?
Berapapun penghasilannya Asobri nanti.
Terima kasih ya, Dede cantik.
Makasih untuk apa?
Makasih udah nerima Asobri apa adanya.
gimana dengan wawan
Gimana?
dede sayangnya sama ah sobri mak
Emak nggak ngelarang kamu berhubungan sama Sobri.
Mak cuma mau ngenalin kamu sama Wawan.
Mana tahu Wawan lebih baik dari Sobri.
Kamu jangan kegeeran dulu.
Belum tentu juga Wawan suka sama kamu.
Kalau kamu gak cocok sama Wawan, nanti kita cari yang lain.
Melihat rumahnya saja.
Sudah bikin saya bahagia.
Oh.
nah ini dia
Udah bener, Kang.
Saya pamit dulu ya.
Itu kan rumahnya Cek.
Ini mah kepotongnya hampir 500 ribu.
Gaji cucu bulan ini sisa 700.
Ya Allah, siapa sih yang nyolong? Kenapa jahat banget?
Yang keempat, bikin supaya orang itu mau berangkat jadi TKW.